Penegakan hukum yang adil dan tepat bagi semua kalangan di Indonesia kerap dipertanyakan.
Pasalnya, vonis bagi pelaku kasus korupsi di beberapa kasus ini jauh lebih ringan dibandingkan
Vonis atas kasus pencurian yang menimpa warga.
Padahal keduanya sama-sama mengambil sesuatu yang bukan milik atau diperuntukkan baginya.
Dan kita akan membahasnya, sudah bergabung bersama kita malam ini.
Muhammad Isnur yang merupakan Ketua Bidang Advokasi Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
Selamat malam, Bang Isnur.
Selamat malam Mbak Mevri dan seluruh rakyat Indonesia.
Pertanyaan besarnya sebenarnya bagaimana potret penegakan hukum di Indonesia saat ini, Bang?
Ya, potretnya sesuai dengan laporan YLBHI bertahun-tahun ya compang-camping, Mbak.
Jadi kita tidak lagi melihat secara jernih ini adalah negara hukum.
Tapi lebih kepada negara di mana seperti negara kekuasaan.
Yang punya kekuatan, yang punya uang, yang punya kuasa.
Dialah yang kemudian lebih berpotensi mengendalikan hukum.
Rakyat-rakyat biasa yang kemudian punya posisi yang lemah, tertindas.
Pada akhirnya YLBHI menemukan tidak ada kekuatan mereka di mata hukum. Gitu.
Itu catatan YLBHI dan temuan YLBHI hampir 10 tahun terakhir.
Kalau dibandingkan kasusnya untuk dari vonis-vonis yang dijatuhkan itu seberapa timpang, Bang?
Ya, kita masih ingat bagaimana pelaku penyerangan Novel itu cuma dituntut setahun dan diputus 2 tahun.
Itu sangat melukai.
Apa namanya, keadilan masyarakat, dan itu cerminan dari bagaimana sanksi yang dialami oleh banyak orang juga di berbagai wilayah.
Jadi kalau masyarakat biasa sering kali dapat kekerasan, proses hukum yang sangat panjang, sangat berat.
Tetapi kalau kita lihat tersangka koruptor gitu ya, itu sangat miris.
Apalagi sekarang banyak putusan PK yang oleh Mahkamah Agung diringankan putusannya.
Jadi sangat timpang ya.
Jadi hukum terlihat tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Itu tadi kondisi.
Bagaimana kemudian hukum ini tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Kalau prosentasenya berapa persen tuh Bang untuk aplikasi dari hal yang tadi dinyatakan?
Dan sebenarnya apa yang salah dari kondisi ini?
Sistemnya yang salah, penerapan pelaksanaan yang salah di lapangan atau apa?
Ya, misalnya gini Mbak.
Di tahun 2020 itu kami mencatat ya pelanggaran fair trial itu meningkat tajam korbannya.
Ada 132 kasus di Indonesia dengan korban.
4.500.
Itu yang ditangani oleh LBH saja.
Jadi sangat tinggi misalnya di kasus penangkapan sewenang-wenang.
Ada 65 kasus dengan 3.600 korban.
Sangat banyak orang ditangkap sewenang-wenang.
Terutama berhubungan dengan aksi demonstrasi gitu ya.
Nah, bagaimana masalahnya di mana?
Masalahnya ruwet, Mbak.
Jadi pertama dari segi undang-undangnya sendiri perlu perbaikan.
KUHAP kita, hukum acara pidana kita itu sudah sangat lama.
Sudah tertinggalan zaman.
Nggak sesuai dengan konstitusi dan banyak ratifikasi konvensi HAM yang baru.
Yang kedua, aparatnya sendiri.
Jadi aparat sendiri kita masih melihat kasus Herman di Kalimantan Timur itu warisan militerisme masa lalu.
Jadi pendekatan hukum itu dengan kekerasan.
Mengaku memaksa orang gitu ya.
Bukan kemudian tujuannya membina atau kemudian memperbaiki.
Tapi lebih kepada menghukum dan memberikan jerak yang efek yang berat.
Nah, yang ketiga masyarakatnya sendiri, Mbak.
Masyarakat sendiri cenderung kemudian apatis atau karena frustasi dengan hukum.
Mereka juga ikut-ikutan main hakim sendiri.
Jadi di level undang-undangnya, di level aparat.
Khususnya yang evaluasi besarnya.
Dan yang ketiga adalah di level masyarakat sendiri yang ya udah.
Bahkan kalau bisa disakiti di level masyarakat gitu.
Karena diserahkan ke hukum misalnya ada maling.
Kejadiannya di aparat bisa diselesaikan.
Akhirnya apa kejadian misalnya kita masih ingat ya yang.
Yang membakar dituduh yang apa.
Jadi saking frustasinya masyarakat pun terbawa-bawa ikut melakukan kekerasan dan main hakim sendiri.
Berarti bisa dikatakan bahwa kasus main hakim sendiri.
Sampai kita masih ingat betul.
Kejadian diduga mencuri toa masjid.
Kemudian akhirnya dibakar hidup-hidup begitu.
Itu adalah satu bentuk potret reaksi masyarakat.
Yang menyatakan bahwa tidak percaya dengan adanya sistem hukum yang adil di Indonesia ya Bang ya.
Itu bukti chaos dalam hukum.
Jadi kita masih dengar misalnya kasus terakhir di Aceh.
Ada kantor polsek yang dibakar.
Artinya masyarakat sangat marah.
Tindakan-tindakan aparat yang di luar batas.
Selain tadi membenahi dari sistem undang-undang.
Apalagi kemudian yang bisa dilakukan?
Untuk memperbaiki hal ini.
Hanya undang-undangnya, tapi strukturnya, Mbak.
Kita mungkin harus melihat bagaimana misalnya.
Tatanan reserse itu.
Apakah tepat dia dibawa kepolisian seperti ini?
Kalau kasus di negara lain dia di bawah DOJ.
Di bawah supervisi jaksa yang sangat kuat.
Jadi tidak leluasa begitu bebas gitu.
Melakukan penyidikan dan atau proses proses hukum gitu.
Sehingga banyak kasus misalnya.
Kita lihat di ruang persidangan.
Ya kasus yang publik ya.
Kok aneh banget ya.
Ini kasus kok seperti ini ya.
Misalnya kasus Jessica gitu ya.
Oh, ini ada orang dituduh membunuh.
Di tuduhan dengan sianida.
Tapi kalau nggak ada tes proses.
Kok nggak ada bukti bahwa dia mati dengan sianida?
Itu kan jadi orang jadi banyak bertanya-tanya.
Jadi memang harus ada evaluasi yang sangat serius.
Ini butuh effort.
Butuh kelegowoan dari semua lembaga.
Jangan jadi main ego sektoral.
Dan butuh anggota.
Yang juga sangat serius.
Dan perhatian ke proses hukum.
Jangan cuma kemudian marah-marah.
Tapi ya cek lagi dong evaluasinya.
Misalnya rapat dengar pendapat.
Atau rapat kerja dengan kepolisian.
Dan Mahkamah Agung.
Itu ada evaluasi serius.